Kita beralih ke kabar kesiapan transportasi mudik.
2 minggu jelang Lebaran, sejumlah angkutan mudik mulai berbenah untuk menyesuaikan dengan kebutuhan arus mudik.
Di Sidoarjo, 7 maskapai domestik dan internasional di Bandara Internasional Juanda.
Siap untuk hadapi arus mudik dan balik dengan menambah 41 extra flight.
Sementara di Jombang, petugas menilai sejumlah bus yang tak layak jalan saat sidak tim gabungan.
Dinas Perhubungan dan Satlantas Polres Jombang.
Tujuh maskapai, yakni Jetstar, AirAsia, Lion Air, Batik Air, Garuda Indonesia, Sriwijaya, dan Nam Air.
Menyatakan siap melayani para pemudik dengan 41 penerbangan tambahan atau extra flight.
Yang akan dimulai pada tanggal 24 Juni hingga 18 Juli 2016 mendatang melalui Bandara Juanda, Surabaya.
Rata-rata maskapai mengajukan penerbangan tambahan dengan daerah tujuan domestik gemuk.
Seperti penerbangan tujuan Balikpapan.
Banjarmasin, Jakarta, Ujung Pandang, dan Makassar.
Maskapai dengan jadwal penerbangan tambahan terbanyak adalah Lion Air.
Sedangkan untuk tujuan internasional, hanya maskapai Jetstar yang memiliki penerbangan tambahan menuju Singapura.
7 maskapai itu menerbangi rute sebanyak 41 schedule.
Yaitu kedatangan sebanyak 19 kedatangan.
Kemudian untuk keberangkatan ada 22.
Rencana schedule keberangkatan untuk extra flight.
Sementara di Jombang, tim gabungan Dinas Perhubungan dan Kepolisian Resor Jombang.
Menggelar sidak armada bus di Terminal Kepuh Sari Peterongan.
Hasilnya satu armada bus jurusan Jombang Tuban dilarang beroperasi.
Karena petugas menemukan keretakan pada kaca depan bus.
Ban vulkanisir dan fisik bus yang sudah tak layak yang bisa berakibat fatal bagi para penumpang.
Bekas apa itu pegangannya orang lain, Pak. Nah,
Megang itu sudah pecah kacanya itu.
Jadi nggak tahu dilempar apa.
Sejumlah bus lainnya juga terjaring razia.
Hampir sebagian besar bus yang terjaring kedapatan menggunakan ban vulkanisir atau rekondisi.
Para sopir bus ini akhirnya dikenai sanksi surat tilang.
Dan diminta untuk mengganti ban sebagai syarat keselamatan angkutan Lebaran.
Kalau dilarang operasi, ini tadi ada satu, ya.
Karena memang dalam kajian lalu lintas yang memang terlalu parah.
Ditengarai dapat membahayakan bagi pengguna jalan, khususnya angkutan lebaran.
Razia sejenis akan terus dilakukan petugas dengan ancaman akan memberi sanksi tegas.
Kepada pihak perusahaan yang berbuat curang.
Yang tidak mematuhi ketentuan operasional keselamatan transportasi.